Tengah gempuran cemilan dan dessert kekinian,
Ternyata jajanan zaman old masih diminati warga ibu kota.
Telur gulung, kue apem, tahu gejrot, es cendol, dan gemblong.
Masih laris di berbagai pelosok Jakarta.
Yummy, es kepal namanya.
Makanan kekinian yang sedang digandrungi warganet.
Enak tapi murah.
Makanan dengan berbagai topping yang juga mendapat favorit netizen zaman now.
Tapi di tengah gempuran makanan makanan viral tadi,
Ternyata jajanan tradisional di pinggir jalan juga gak kalah seru loh.
Mulai dari telur gulung,
Jajanan yang sudah bertahun-tahun disajikan di pinggir jalan ini.
Tetap digemari anak-anak sekolah.
rumah tangga, bahkan pekerja kantoran.
Karena kan ini udah lama ya, terus kayak udah legend aja sih.
Kayak udah hampir jarang, kadang-kadang suka nggak ditemuin kalau di daerah-daerah rumah.
Di perumahan nggak ada. Di tempat-tempat kayak gini pasti kayak suka ngincer-ngincer kue gini.
Saking lakunya, bisnis jajanan ini bahkan masih mencapai nilai ratusan ribu rupiah hingga jutaan perharinya.
sembilan ratus rupiah rata rata
Rata-rata. Nah, sehari.
Kadang bisa nyampe satu, tergantung kantorannya gitu, ramai atau enggaknya.
Berbagai alasan berbeda membuat berbagai jajanan pinggir jalan tetap diminati warga.
Kalau Anda sendiri bagaimana?
Jajanan mana yang kira-kira Anda gemari?